Pemirsa, pandemi COVID-19 ini membuat kita harus melakukan perubahan besar dalam melakukan berbagai kegiatan.
Salah satunya adalah kegiatan di lingkungan perkantoran.
Kepala Biro Umum dan Administrasi Sekretariat Daerah Provinsi DKI Jakarta mengatakan,
Lingkungan kerja di Balai Kota sudah menerapkan protokol baru untuk seluruh pegawai.
Di Balai Kota tersedia wastafel untuk cuci tangan di 13 titik, juga termogan dan termocamera untuk mengukur suhu tubuh.
Selepas libur Lebaran, pemirsa, pegawai dan pengunjung balai kota yang hendak masuk gedung.
Diwajibkan untuk mencuci tangan terlebih dahulu dan melewati pemeriksaan menggunakan thermocamera.
Tidak semata-mata menjadi kebiasaan di masa wabah COVID, mencuci tangan dan memeriksa suhu tubuh akan diberlakukan untuk seterusnya.
Kita masih menunggu kebijakan pemerintah ya, tapi kita akan coba akan lihat.
Kalau misalkan pengguna melakukan hand washing, hand sanitizer.
Ya, terus thermal kamera, itu sepertinya akan kita pertimbangkan terus kita lakukan karena itu adalah hal baik yang perlu dipertahankan.